Nah, itulah ya yang bisa kita lakukan. Berbagi kepada sesama memang bisa dilakukan dengan banyak cara.
Ya, salah satunya dengan menggelar kompetisi membuat masakan untuk diberikan kepada sosok-sosok yang inspiratif.
Inilah Wulandari, kisah perempuan dengan empat cucu ini bisa menjadi inspirasi.
Di tengah segala kesulitan, perempuan berusia 56 tahun ini bisa memenuhi kebutuhan hidup hariannya dengan mengayuh becak dan juga menjadi tukang pijat.
Wulandari telah mengayuh becak di kawasan Jelambar, Jakarta Barat sejak tahun 1998 silam.
Dia menjadi satu dari 13 orang sosok inspiratif yang dipilih untuk menerima hidangan dari ibu-ibu lain yang mengikuti gerakan berbagi melalui media sosial.
Senang bener diajak sama dia tuh, sama si Non gitu.
Artis Dewi Sandra yang hadir dalam acara makan siang bersama dengan sosok inspiratif ini menyatakan.
Mendapatkan banyak inspirasi dari apa yang telah dilakukan oleh orang-orang yang mereka sebut sebagai kaum mulia ini.
Ketika kita berbagi dengan siapa pun, itu menunjukkan bahwa kita tidak hanya menghargai dan juga mencintai mereka.
Tapi kita juga menghargai dan mencintai diri kita sendiri.
Kegiatan berbagi ini diinisiasi oleh salah satu produsen bumbu masak.
Acara ini dilakukan menggunakan media sosial dengan cara mengupload foto aktivitas dan menuliskan caption foto sesuai tema.
Kita mengajak, kita banyak banget ibu-ibu di komunitasnya Kobe, fans dan followersnya dari sosial media kita.
Di mana mereka.
Setiap bulannya memang kita ada aktivasi digital.
Kita ajak mereka untuk membuat kreasi hidangan untuk keluarganya.
Nah, di momentum ini kita mengajak mereka sekali-kali boleh dilihat sekeliling mereka yang masih berjuang ini.